Kepala Perwakilan Bank Dunia di Indonesia bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Bogor, Jawa Barat.
Dalam pertemuan tersebut, Presiden meminta berbagai masukan soal kondisi perekonomian Indonesia saat ini.
Perwakilan Bank Dunia, Rodrigo Chaves, mengatakan dalam pertemuan itu lebih banyak membicarakan kesiapan Indonesia.
Dalam menghadapi persaingan ekonomi global.
Mereka juga membahas pertumbuhan fiskal di Indonesia, termasuk agenda investasi Indonesia melalui sumber daya manusia.
Bank Dunia optimistis jika pada 2018 ekonomi Indonesia dapat tumbuh di angka 5,2%.
We are projecting an economic growth of 5.3% for the year 2018. We think.
That in the global conditions, that's a very good rate of growth.
Compared to countries like Brazil, Mexico, and other large economies.
Kami meminta.
Mengenai outlook ekonomi Indonesia seperti apa.
Kekurangannya seperti apa, diperbaiki dari sebelah mana.
Ya, saya kira mencari masukan-masukan seperti itu dari lembaga mana pun.
Saya kira sangat penting bagi kita untuk memperbaiki, untuk membenahi hal yang kurang.